Jangan hujan dulu sebelum Putri mendarat. Om pegangannya Putri usus goreng. Nggak apa-apa, ini nggak apa-apa, tenang, tenang.
Minta lo buat nyusulin kita ke sini.
Ya buat seru-seruan bareng-bareng kita.
Ini dengan tempat olahraga paralayang?
Oh, udah di booking sama rombongan mahasiswa Jakarta.
Yaudah deh, makasih infonya ya.
Gampang banget nemuin my prince dan cewek asongan.
Gue gak akan biarin kalian berdua senang-senang di sana.
Pak Remo, saya minta maaf ya, Pak, ya.
Udah biar saya beresin, Pak.
Udah gak apa-apa, biar saya aja. Al!
Semoga benar ini cuma karena aku gak tenang gara-gara jauh dari Putri.
Bukan karena ada hal lain.
Kok udah kabut?
Kayaknya cuacanya lagi nggak bagus.
Banget. Apa?
Tadi kita di atas bisa ngelihat semua pemandangan.

pemandangan di bawah kan
Bagus banget pemandangannya.
Ini hadiah buat lu juga, pacar.
Yaudah kalau gitu kita langsung samperin yang lain yuk.
Hebat berani pacar gue.
Yaudah, kita temenin teman-teman yang lain yuk.
Baby Kriwil terbang.
Kakak bisa terbang, seru.
Akhirnya kita bisa terbang di atas lihat pemandangan.
Seru banget ya Baby Kriwil.
Untung tadi rambutnya di atas nggak terbang kayak singa.
Akhirnya lo datang juga, Riz.
Kita semua udah kelar, lu baru datang.
Iya, Ki, lu telat.
Putri sama pangeran mana?
Nah.
Iya. Eh, tapi sih.
della luar biasa youtube

Kayaknya sekarang mau hujan.
Tadi juga pas kita mau turun udah mulai kabut.
Untung kita udah sampai duluan, udah mendarat.
Yaudah, kita tunggu aja dulu sebentar lagi.
Cuacanya kok mendadak ekstrim ya?
Perasaan dari tadi kita cuacanya bagus-bagus aja kan, cerah-cerah aja kan?
Ini kok tiba-tiba kabutnya tebel banget sih?
Aku gak bisa lihat apa-apa tahu sekarang.
Sebenarnya gue juga gak bisa ngeliat apa-apa.
Tapi gue gak mau bikin Putri panik.
Pangeran, sumpah aku takut.
Udah gak apa-apa kamu.
Kamu tenang aja ya, Putri Usus Goreng.
Kita sebentar lagi mendarat kok.
Emang kamu bisa lihat ke bawah, orang gak kelihatan apa-apa.
Bisa, bisa, udah kamu tenang aja ya.
Kita siap-siap buat mendarat.
Terbang hiji monitor.
Hayu atuh geura ka handap.
Cuaca udah nggak mendukung.
Dua orang teman kita belum mendarat, Kang.
Tolong dikontak Kang, suruh turun.
Hayu atuh geura mendarat.
Cuaca udah buruk ini.
Tolong prepare buat mendarat ya.
Kamu tenang, tenang. Kamu tenang ya Putri Usus Goreng. Gak apa-apa, gak apa-apa kok.
Tenang, tenang. Adik-adik tenang.
Jangan hujan dulu sebelum Putri mendarat.
Kamu pegangannya Putri Usus Goreng.
Pelan-pelan, makanya tarik nafas.
Tarik nafas, tarik nafas. Pelan-pelan ya, pelan-pelan.
Dari tadi aku kenapa sih?
Semoga aja ini bukan karena pertanda buruk lagi.
Terakhir aku seperti ini kan waktu Putri kecelakaan.
Hujan deras gini lagi.
Ji, harusnya mereka mendarat sekarang kan?
Harusnya gak selama ini kan?
Iya, harusnya mereka juga mendarat gak lama setelah kita mendarat.
Soalnya kan tadi juga kita berangkatnya barengan kan naiknya.
Ya, tapi kok mereka belum nyampe-nyampe juga sampai sekarang.
Gue khawatir banget sama keadaan mereka.
Lo yang tenang ya, lo yang sabar ya.
Kita doain aja mereka baik-baik aja.
nggak ada apa apa
Gak ada apa-apa sama mereka ya.
Jadi lo gak usah panik, oke?
Lo di mana sih, Put?
Harusnya lo udah mendarat dari tadi sama pangeran.
Apalagi.
Kalian gak ada yang mau nyamperin Rizky itu di situ?
Itu kesian loh dia kehujanan ntar kedinginan.
Mending suruh ke sini aja.
Jujur gue udah hafal banget sama karakternya Rizky.
Dia gak akan mau neduh.
Sebelum dia tahu kabarnya Putri baik-baik aja.
Eh, tunggu Cici, Cici.
Pacar, kalian tunggu di sini dulu ya.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Sebelum kalian pergi, bentar dulu, bentar dulu.
Sebelum kalian pergi, pakai ini dulu.
Nah, ini nanti dikasih ke Rizky aja.
Biar dia bisa ke sini.
Citra, lo di sini aja ya sama Dinda.